Di Bogor, Jawa Barat, seorang mantan anggota kepolisian asal perumahan Gria, Kecamatan Ciampea, gagal divaksin.
Dengan rasa kecewa, Siswandi mengaku nomor kependudukannya dicatut orang lain.
Kejadian tersebut terungkap saat Siswandi mendaftar vaksin di kantor desa setempat.
Namun, upayanya gagal dan diketahui datanya digunakan oleh warga yang berasal dari luar wilayah domisili Bogor.
Meski sudah diketahui oleh petugas, namun hingga kini Siswandi belum mendapat kejelasan kapan dirinya akan mendapatkan jadwal vaksin. Dari Puskesmas ya, mengakses data saya itu munculnya nama Sudarno. Saya nggak tahu, saya nggak nanyakan.
Polemik data juga menimpa Wasid Ridwan, warga Desa Ciantra, Cikarang Selatan, Kabupaten Bekasi.
Wasit yang telah mengantri vaksin dosis.
Pertama tidak lolos verifikasi data lantaran nomor induk kependudukan miliknya digunakan oleh seorang WNA bernama Lee Im Wong.
Dengan alasan kemanusiaan, petugas akhirnya memberikan vaksinasi, namun wasit tidak bisa memiliki sertifikat vaksin.
Padahal surat keterangan vaksin menjadi salah satu standar operasional prosedur di perusahaan tempat wasit bekerja.
Nomor NIK saya itu sudah ada.
Sementara melalui Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil, Pemkab Bekasi akan berkoordinasi dengan Kemendagri untuk mencari solusi nomor induk kependudukan ganda ini.
Wasit itu harus tetap mendapat vaksinasi, Bu ya, bagaimana caranya. Perkara NIK-nya saya tugaskan nanti ke Disdukcapil untuk berkoordinasi ke Kemendagri.
Tentunya harus menjadi pertimbangan bagi pemerintah untuk merapikan sistem pendataan.

Ini bukan kali pertama terjadinya peristiwa nomor induk kependudukan ganda.
Dan dikhawatirkan tidak hanya menyebabkan warga gagal vaksin, tetapi juga bisa mengarah ke tindak penyalahgunaan lainnya.